Dapat duit barunya? Dapat, nih. Ntar aja, Jack. Gue mau nganterin Tika pulang dulu. Ya kan.
Cantik. Iya. Emak kok lama ya? Sabar aja Mbak Yanti, bentar lagi.
Itu juga udah dikasih diskon gede dari bos.
Kan mak pelanggan di sini.
Lu gak percaya?
Gue percaya kalau lu suka sama dia.
Tapi yang gua nggak percaya kalau Tika mau sama lu.
Mak, kita mau ke pasar.
Beli bahan-bahan kue, betul?
Lo udah nuker duit recehan buat Lebaran?
Gue lupa, Jack.
Tua juga belum, udah pikun lo.
Bentar, ada telepon, Jack.
Jemput ke rumah kamu sekarang.
Tukerin uang kertas 5 ribuan.
Ogah, males gua.
Gue mau jemput gebetan gue.
Udah, mana duitnya?
Ya ampun, Jack.
Teman tapi.
Tiga. Set, set.
Papan catur lo udah pakai kagak?
Baru diambil di rumah teman semalam minjem.
Bro, kita main catur yuk.
Di warung Haji Sodik.
Mumpung warung Pak Haji Sodik belum buka.
Gue yang putih ya.
Terserah situ mau warna yang mana, kagak ngaruh.
Bang, mau nukar uang lembaran?
Di dalam antriannya panjang.
Tau-taunya uangnya udah habis.
Kayak gitu tuh kejadian kemarin.
Gue tukar 5 ribuan, 300 ribu.
Yang 2 ribuannya 200 ribu.
Ya deh, tapi komisinya 50 ya.
Gue tuker dalam aja.
Ah, si itu mikirnya lama banget sih, Det.
Gue lagi menikmati proses otak gue berpikir.
Lagi di jalan, Bu.
Bentar lagi juga sampai.
Situ kan denger.
Saya disuruh cepet-cepet pulang.
Lah, terus mainnya gimana ini?
Situ main aja sendiri.
Nggak usah buru-buru.
Nyari karpet yang bagus dan murah di mana ya, Mot?
Emangnya Kang Tisna mau beli karpet buat Lebaran?
Bukan buat Lebaran, Mot.
Kalau dia duduk di karpet yang sekarang.
Mau ada bagus nggak?
Emang saya juragan karpet.
Mau nganterin Tika ngambil barang-barang di kosannya yang lama.
Gue jalan dulu ya.
Belum tahu, Mot.
Lihat sikon dulu.
Situasi dan kondisi, Cimot.
Situasi kondisi isi dompet ya, Kang?
Lo berdua pada pilih-pilih aja dulu ya.
Mak mau keluar sebentar.
Nanti kalau udah dapet yang cocok, dipegang aja dulu.
Ntar emak yang bayar.
Gak usah, Mak.
Kita jadi gak enak, Mak.
Ini mah hadiah Lebaran dari emak buat lo berdua.
Mak keluar dulu ya.
Makasih, Tis.
Sama-sama, Pak Haji.
Saya mau nanya, boleh?
Kalau di Tanah Abang, yang jual karpet sebelah mana ya?
Lo mau beli karpet?
Gak usah jauh-jauh di Tanah Abang.
Deket-deket sini ada yang jual.
Noh, deket Gang Senggol, depannya itu ada yang jual-jual karpet.
Makasih ya tuh Pak Haji. Ya Pak Haji. Ya. Itu apaan, Bang?
Buat lebaran ya, Bang?
Biasa aja kali, Bang, dongnya.
Usah lebih itu.
Jak, dapat duit barunya?
Ntar aja, Jack.
Gue mau nganterin Tika pulang dulu.
Ya kan, Tik?
Sabar aja, Mbak Yanti.
Bentar lagi juga balik.
dua buah lima ratus mbak

Mak.
yang tadi rebecca udah ngangin develop poi
Bos.
Ya udah dah.